Selamat pagi. Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya Glory Oyong.
Suasana di Pelabuhan Bakauheni Lampung pada pagi hari kembali normal.
Untuk menghadapi arus balik yang diprediksi meningkat.
Pelabuhan Bakauheni menyiagakan 20 pintu loket.
Diprediksi masih ada 632.000 pemudik asal Pulau Jawa yang masih berada di Sumatera.
Dan puncak arus balik diperkirakan terjadi hari ini.